Gerakan Nasional Pengawal Fatwa Ulama sejak Minggu menggelar Ijtima Ulama dan Tokoh Nasional kedua di Bilangan Cempaka Putih, Jakarta Pusat.
Jika Ijtima Ulama yang pertama menghasilkan sejumlah nama untuk dipasangkan dengan Prabowo Subianto.
Ijtima Ulama di kedua dilaksanakan demi mempertegas komitmen para ulama demi mendukung pasangan Prabowo dan Sandiaga Uno.
Di Ijtima kedua ini, Yusuf Martak, Ketua GNPF Ulama, justru mengatakan memang tidak seharusnya mengangkat ulama sebagai capres jika tidak mau suara umat pecah. Ini rangkaiannya adalah di antaranya ada mengenai capres ulama memecah. Ya.
Tidak mau pecah, jangan ngangkat calon wapresnya ulama. Bukan berarti kalau ada orang ngangkat ulama terus kita bubar dari ulama mau jadi orang jalanan. Jadi tidak mungkin, ya tetap saja itu adalah pilihan dan insya Allah para ulama akan menentukan pilihannya masing-masing.
Prabowo Subianto juga hadir dalam acara Ijtima Ulama II.
Prabowo datang sekitar pukul 1 pada Minggu siang dan langsung masuk ke hotel tanpa memberikan pernyataan apa pun.
Sebelumnya anggota Dewan Pembina Partai Gerindra Joko Santoso yang digadang-gadang akan menjadi ketua tim pemenangan Prabowo Sandiaga Uno.
Juga hadir dalam acara tersebut.
Meskipun belum ada pembicaraan soal bergabungnya anggota GNPF dalam tim pemenangan,
Wakil Ketua Umum Partai Gerindra.
Fadli Zon menyatakan bahwa pintu terbuka lebar jika ada ulama maupun anggota GNPF yang berkenan bergabung dengan tim pemenangan Prabowo Sandi.
Tentu kalau nanti ada dari kalangan ulama yang ikut juga dan bersedia untuk bersama-sama masuk di dalam tim.
Ya kita akan sangat senang sekali ini sebagai satu bagian dari tambahan kekuatan yang besar gitu ya.
Ulama, kiai, tokoh-tokoh pemuka agama dari semua agama pun ini kan mereka pasti memberikan keteladanan kepada umatnya masing-masing.